Hati kayak lo tuh seharusnya gak usah dilahirin di dunia ini. Hebat! Di telepon malah dimatiin.
Kamu kenapa sih, Rai? Rai?
Sekarang malah nggak aktif lagi.
Om Dadang, Om Diding berhasil gak ya bujuk Raya untuk gak salah paham kayak gini?
Ah, bunyi telepon.
Woi, si Kemot.
Om udah coba untuk ngomong sama.
Raya udah mau ngertiin aku belum ya, Om?
Udah mah sudah.
Mod ya. Yang namanya berusaha mah.
Cuman tetep we mental.
Ya namanya juga.
Harus pakai perasaan.
Lagian si Neng makan rada keras.
Makasih Om ya udah mau bantuin aku.
Tapi Mondi boleh minta tolong gak sama Om?
Untuk tetap terus bujukin Raya biar gak salah paham lagi kayak gini, Om.
Soalnya mau ditelepon aja.
Hpnya dimatiin langsung.
Nggak aktif.
Ya, insya Allah ya.
Makasih banyak, Om, ya.
Hebat pisan.
Kalau giliran kamu ada masalah sama si Sri.
Ya, liar urang.
Loh, ini kan udah sore, Mam.
Ini teh orang-orang.
Syuting mah dari morning sampai morning.
Tapi lain kalau Cathy mah zaman dulu mah tetep aja.
Pan cari duit sanes cari sakit.
Makanya masih cantik sampai.
Ayeuna yang lain mah pada keriput.
Kabeh syuting dari pagi sampai pagi.
Seru juga sih kayaknya. Seru lah.
Eh, Mam, tapi aku gak enak. Emang boleh?
Kamu tuh anak mami bukan sih?
Gak enak, gak enak.
Sama saha teu enakna?
Mani belum pisan geuningan.
Ini yang punya, yang lagi syuting tuh temen Momi.
Satu geng Asomai.
Asosiasi Mama Lebay.
Belum pisan asosiasi.
Menit, nyaan ya 5 menit.
Sebenarnya kita nggak perlu ribut kayak gini.
Gue harus bikin perhitungan sama lo.
Jadi ini saatnya.
Satu lawan satu.
Dan semuanya lo dengerin.
di kawasan timur
Di kawasan timur.
Bukan milik kalian.
Dan teman-teman lo sebaiknya.
Kita gak ngerasa jadi penguasa jalanan.
Yang cuma pengen nambah temen.
Lo gak usah banyak ngomong.
Gue gak akan ketipu.
Kalian mau dianggap sebagai geng yang benar.
Geng yang dihormati.
Asal kalian tahu.
Kalian itu sama.
Anak-anak yang suka unjuk kekuatan.
Kalaupun kita harus bertarung.
Kita sebagai manusia harus bela diri.
Gak mungkin kan kita diem aja kalau diserang.
Gue sudah mencium.
Terasa banget itu gula.
Lo tuh lebih jahat daripada gue.
Lo tau itu gak sih?
Lo sadarin itu gak sih?
Jahat tuh jahat banget.
Lo pasti seneng banget kan kalau gue sama papi lo tuh mau cerai.
Dan lo sangat mendukung papi lo.
Ya kan? Jahat banget sih lo.
Tapi ternyata lo jahat banget.
Eh Adriana, bukannya itu kan yang lo mau selama ini?
Kenapa sekarang lo malah bilangin gue jahat?
Tunggu ya, Reva.
Gue itu sebenarnya masih bertahan sama papi lo.
Masih mau sama papi lo?
Karena gue gak rela.
Lo itu deket deketan sama Boy.
Gue gak rela sama sekali.
Makanya gue itu masih bertahan sama papi lo.
Kalau enggak, ya udah gue ceraiin dari kemarin-kemarin tuh papi lo.
Lo itu sebenarnya kenapa sih?
Atau lo sirik sama gue?
Oh, gue tahu.
Jangan-jangan lo cinta ya sama Boy?
Ulangi sekali lagi apa?
Sekali lagi apa?
Sekali lagi, cinta sama Boy.
Boy itu anak kemarin sore, masih sekolah.
Dia juga punya uang itu karena orang tuanya.
Terus menurut lo kalau gue sama Boy, gue dapat apa dari Boy?
Mendingan gue sama papi lo yang jelas-jelas gue tinggal duduk-duduk manis.
Bukan berarti gue suka sama Boy, ya.
Asal lo tau kenapa gue gak setuju lo sama Boy?
Gue gak mau lihat lo bahagia sama siapa pun, bukan hanya Boy.
Kalau sama orang lain juga gue gak bakal setuju.
Sekali lagi, gue benci sama lo.
Karena lo udah mengganggu kehidupan gue sama papi lo.
Gak kebalik ya, Adriana?
Lo yang udah mengganggu kehidupan papi sama mami gue.
Lo yang udah bikin papi gue sama mami gue tuh jadi cerai.
Lo yang dengan tega-teganya ngerebut papi gue dari mami gue cuma demi harta.
Perempuan yang gak punya hati kayak lo tuh seharusnya gak usah dilahirin di dunia ini.
Kayaknya ilmu bela diri gue belum cukup untuk melawan nih anak.
Hah, lihat aja.
Suatu hari nanti.
gue akan ajakin lo duel sama mami gue
jangan ada yang nganggil

Rusak ntar kuku gue.
Stres kali ya.
Habis narik angkot lagi ya?
Dapat berapa hari ini?
Cuma dapat 40 ribu mah.
Itu pun 40 ribunya dikasih Om Bagas.
Seharusnya uang yang 40 ribu itu buat setoran Om Bagas.
Eh, Om Bagas gak tega ngeliat Ian.
Jadi dikasihin deh 40 ribunya ke Ian.
Ya udah, lu lupain aja tuh duit 10 jutanya.
Biar gue yang tanggung jawab.